Pertarungan merebut pucuk pimpinan Partai Golkar akan ditentukan dalam Munas Partai Golkar.
Dua nama yang paling kuat, Airlangga Hartarto dan Bambang Soesatyo, disebut-sebut menjadi kandidat terkuat untuk menjadi ketua umum Partai Golkar.
Dan untuk mengetahui apa arti strategis Munas Golkar kali ini sudah terhubung melalui sambungan telepon Hendri Satrio, analis politik Kedai Kopi.
Selamat pagi, Hendri Satrio.
Bang, ini terkait dengan perebutan kursi nomor 1 di Partai Beringin. Selamat pagi.
Apa sebenarnya strategis yang diperbutkan dengan posisi ini bagi ketua umum baru nantinya?
Ya kalau Golkar kan memang selalu strategis untuk pemerintah.
Karena bukan hanya besar, tapi setiap kader Golkar ini memiliki loyalitas yang luar biasa ke presiden.
Kemudian akar rumputnya Golkar juga punya loyalitas yang luar biasa.
Kepada kader Golkar.
Golkar sebagai salah satu partai, mungkin partai satu-satunya atau yang pertama kali dewasa.
Jadi artinya seperti yang tadi telah disebutkan, siapa pun bisa menjadi ketua umum gitu.
Sehingga setiap kali ada munas, konstelasi perebutan kursi ketua umum ini menjadi panas.
Karena setiap orang, setiap kadernya bisa menjadi ketua.

Hanya saja memang yang kali ini perlu dicatat.
Konstelasinya hampir mirip dengan yang terjadi di Bali 5 tahun yang lalu.
Waktu itu Setia Novanto melawan Ade Komarudin.
Kenapa saya katakan mirip konstelasinya?
pada saat di bali waktu itu ada isu bahwa ade komarudin tidak akan maju sebagai ketua umum golkar

DPR menggantikan Setia Novanto waktu itu.
Tapi ternyata Ade Komarudin tetap maju.
Bahkan isunya waktu itu ada hitam di atas putih.
Dan akhirnya memang Ade Komarudin kalah waktu itu di Bali dengan perolehan yang cukup signifikan.
Berada di peringkat kedua, walaupun kemudian Akom tidak ingin melanjutkan ke putaran kedua.
Dan langsung menyerahkan.
Kepada Setia Novanto.
Waktu itu ketum yang saat ini menjabat, Erlangga Hartarto, juga ikut.
Tapi kalau saya tidak salah berada di peringkat keempat.
Memang garis tangan dan nasib kemudian membawa Airlangga Hartarto menjadi ketua umum Golkar saat ini.
Nah, konstelasi saat ini pun demikian.
Bambang Soesatyo diisukan tidak akan maju menjadi ketum Golkar karena telah mendapat jabatan sebagai ketua MPR.
Isu itu dibantah kubu Bambang Soesatyo dan Bambang Soesatyo tetap maju sebagai calon ketua umum Golkar kali ini.
Nah, yang membedakan.
Presiden Jokowi memberikan angin segar kepada Airlangga Hartarto setelah beberapa kali.
Untuk Golkar untuk solid.
Karena tidak boleh terguncang.
Jadi waktu itu pada saat.
HUT Golkar, HUT Golkar, Presiden Jokowi sempat mengatakan untuk solid dan menjaga komitmen.
Dua kali beliau sampaikan secara tegas dan kemarin.
Beliau kembali menyampaikan hal yang menurut saya mau kembali membuat Airlangga Hartarto di atas angin.
Yaitu pada saat beliau marah sekali terhadap orang-orang.
Yang mengusulkan ada masa jabatan presiden 3 periode.
Yang selama ini memang getol beberapa pihak menyampaikan itu.
Jadi karena Golkar adanya adalah partai politik yang memiliki garis kekuasaan gitu.
Maka dukungan presiden akan menjadi sangat penting bagi siapa pun ketum Golkar nanti.
Presiden ini artinya bukan hanya Jokowi ya.
Kalau pada saat SBY jadi presiden ya SBY juga.
Jadi ini memang yang menarik, dan Golkar biasa untuk diandalkan oleh Presiden mendukung program-program pemerintah.
Baik, baik. Meskipun istana membantah ya bahwa ada
Tadi Bang Henry mengatakan ada angin segar begitu dari istana mengenai siapa sosok yang kemudian menjadi preferensinya.
Bang Henry, mari kita berbicara mengenai peluang masing-masing kandidat.
Bagaimana sosok Erlangga Hartarto yang sekarang menjadi calon.
Calon ketua umum yang saat ini sudah menjabat sebagai ketua umum Partai Golkar dan juga Bambang Soesatyo.
Karena masing-masing mengklaim memiliki basis pendukung yang cukup kuat di partainya.
Ya, itu seperti yang tadi saya sudah sampaikan.
Kansnya sampai pagi ini saya menilai masih berat atau Airlangga Hartarto berada di atas angin dibandingkan Bambang Soesatyo.
Karena beberapa dukungan yang secara tidak langsung tapi bisa ditafsirkan.
Oleh kader Golkar dari Presiden Jokowi.
Nah, belum lagi ada isu yang tadi juga saya sebutkan Elvira bahwa sebetulnya Bambang Soesatyo tidak maju.
Tidak ingin maju atau tidak maju karena sudah diberikan jabatan sebagai ketua MPR oleh Golkar.
Tapi itu dia, Golkar ini partai yang sangat dewasa.
Dan sekarang yang kita lihat pertarungannya.
Akan ada dan akan dilaksanakan sebentar lagi.
Jadi kalau kita bicara peluang seperti itu.
Tapi kan ada juga kekuatan kekuatan lain.
Walaupun tidak besar kan, ada Ridwan Hisham, kemudian ada Indra Bambang Utoyo dan lain-lain.
Tapi kelihatannya memang pertarungannya hampir sama seperti 5 tahun lalu pada saat Setia Novanto mengalahkan Ade Komarudin.
Ya, Bang Indri, kalau tadi Jokowi.
Berulang kali mengatakan bahwa Golkar harus solid.
Seolah memang siapa pun ke depannya menjadi ketua umum tidak akan merubah dukungan terhadap pemerintah di sini adalah kepemimpinan Jokowi.
Jadi bagaimana Anda melihatnya ke depannya dari Golkar ini sendiri?
Golkar tidak akan ke mana-mana yang jelas.
Pasti akan mendukung kepemimpinan Presiden Jokowi.
Seperti yang kita tahu, Pak Jokowi kan selesai masa jabatan.
Dan biasanya di 3 tahun atau 4 tahun itu koalisi sudah mulai kocar kacir karena.
Sudah mulai mencari panggungnya masing-masing gitu untuk menempatkan sosok-sosok pilihan partai politiknya berada di level nasional.
Tapi biasanya Golkar setia di garis presiden.
Belum pernah ada pasca reformasi ya.
Pasca Akbar Tanjung kalah di konstelasi Pilpres sebagai wapres waktu itu.
Belum pernah ada lagi tokoh Golkar.
Yang naik ke permukaan sebagai wakil presiden.
Pun kalau ada Yusuf Kalla dua kali terpilih sebagai wakil presiden tidak dalam posisi ketua umum Golkar.
Atau tidak dicalonkan oleh Partai Golkar.
Jadi memang Golkar ini penting sekali.
Nah, hanya memang di dalam tubuh Partai Golkar sendiri ada beberapa kelompok yang memang setia idealis berada di garis reformasi.
Atau berada di dalam Partai Golkar baru gitu ya.
Waktu itu bentukan Akbar Tanjung pasca reformasi.
Tetapi ada juga yang masih tetap ingin mempertahankan oligarki.
Itu istilahnya ada Golkar putih dan Golkar hitam.
Tapi saya rasa saat ini sudah tidak ada lagi.
Dan mereka nampaknya memang sudah siap bertarung untuk perebutan kursi ketua umum.
Dan yang menarik, masing-masing ketua umum.
Umum juga memiliki kader-kader yang kuat.
Dan berada di DPR saat ini.
Misalnya Bambang Susatyo didukung oleh Misbakun.
Kemudian ada Nusron Wahid ya.
Kemudian kalau Erlangga Hartarto memang cukup banyak memiliki dukungan kader Golkar.
Termasuk beberapa menteri yang berada di kabinet kerja Pak Jokowi.
Nah, kemudian satu lagi, Elvira.
Hanya saja keduanya memang diisukan tidak terlalu kuat ke akar rumput.
Tidak seperti calon calon ketua umum Golkar sebelumnya.
Makanya bila Airlangga Hartarto ataupun nanti Bambang Soesatyo ataupun kader lain terpilih sebagai ketua umum,
Pekerjaan rumah utama dari ketua umum itu selain tetap mendukung pemerintahan.
Juga harus memperkuat Golkar ke akar rumput gitu.
Sehingga lebih solid lagi.
Salah satu isu yang diangkat memang turunnya perolehan kursi Golkar di DPR.
Tapi saya rasa dengan guncangan atau turbulensi yang ada di Partai Golkar selama 5 tahun belakangan.
Pencapaian ini merupakan pencapaian yang terbaik yang bisa dicapai oleh Partai Golkar.
Makanya pekerjaan rumah besar untuk bisa menyolidkan akar rumput lagi.
Karena andalan Partai Golkar hingga saat ini adalah para pemilih senior.
Bagaimana caranya nanti ketua umum baru bisa memperkuat akar rumput.
Sehingga mendapatkan suara dari penduduk atau warga negara milenials yang masih muda.
Sehingga mereka bisa mempertahankan sebagai partai yang besar. Gitu, Elvira. Baik. Mas Henry Satrio, analis politik Kedai Kopi, terima kasih. Kita lihat bagaimana nanti pertarungan.
Pucuk pimpinan Partai Golkar, siapa yang nanti akan menjadi nahkoda untuk Partai Golkar 5 tahun ke depan. Terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today.